Ketua Umum PSSI Erick Thohir angkat bicara soal larangan supporter tim tamu menghadiri laga-laga Liga 1.
Kebijakan tersebut diambil sebagai pertimbangan keamanan untuk meminimalisir kerusuhan.
Apalagi saat ini sepak bola Indonesia masih dalam pantauan FIFA pasca tragedi Kanjuruhan.
Mungkin banyak pihak nanya, kok pertandingan liga tidak ada penonton tamu, hanya yang tuan rumah.
Itu bagian dari transformasi yang sesuai dengan suratnya FIFA ketika peristiwa Kanjuruhan terjadi.
Di situ ada kok. Tidak diizinkan ada supporter untuk ini dulu karena ada kerusuhan kemarin.
Dan ini kita dalam pengawasan. Jadi semuanya ada gitu.